Setelah gagal dalam tahap mediasi, Bawaslu menggelar sidang adjudikasi untuk penyelesaian sengketa proses pemilu antara Partai Bulan Bintang atau PBB dengan Komisi Pemilihan Umum.
Sidang adjudikasi hari pertama yang digelar Senin pagi beragenda pembacaan permohonan sengketa dari PBB.
Dalam salah satu pokok permohonannya, PBB meminta Bawaslu membatalkan keputusan KPU yang menyatakan Partai Besutan Yusril Ihza Mahendra tidak memenuhi syarat pemilu 2019.
Yusril yang tengah menyiapkan gugatan ke Pengadilan Tata Usaha Negara jika upaya di Bawaslu gagal, juga menilai KPU tidak konsisten dalam melakukan verifikasi faktual.
Sidang ini sudah harus memutuskan apakah gugatan akan diterima dan dikabulkan ataukah gugatan akan ditolak.
Dan kalau ditolak ya.
Pasti akan sidang lagi di Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara Jakarta.
Kami sudah siap menghadapi KPU.
Semua alat-alat bukti sudah kami sediakan.
Dokumen, surat-surat, berita acara.
Begitu juga saksi-saksi dari Papua sudah hadir semua di Jakarta.
Dan juga ahli akan dihadirkan untuk didengar keterangannya di persidangan ini.
Pada intinya kami mengatakan bahwa sangat heran kami bahwa di Kabupaten Manokwari Selatan itu.
Di sana mengaku mengadakan verifikasi, padahal mereka tidak pernah melakukan verifikasi.
Ya, sidang adjudikasi antara PBB dengan KPU di gedung Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu diwarnai unjuk rasa kader PBB.
Puluhan kader Partai Bulan Bintang berorasi di halaman kantor Bawaslu pada pagi tadi.
Mereka kecewa pada putusan KPU yang tidak meloloskan Partai Bulan Bintang yang lahir tahun 1998 ini sebagai peserta pemilu 2019.
Senada dengan sang ketua umum Yusril Iza Mahendra.
Masa menduga ada upaya menjegal PBB.
Masa mengklaim Partai Bulan Bintang sudah memenuhi semua syarat verifikasi.
Mulai dari keterwakilan 30% perempuan hingga sebaran pengurus di tingkat pusat sampai kecamatan.
Masa kader PBB berencana akan kembali datang ke Bawaslu selama sidang adjudikasi berlangsung hingga 5 Maret mendatang.